Kok nggak ada?
Kita udah kehilangan jejak nenek gayung nih.
Ini kan kuburan.
Rafa takut, Kak.
Kita pulang aja yuk.
Tunggu apa lagi sih, Kak?
Tunggu nenek gayung muncul.
Iya, Teh Ranti.
Masa kita diteror nenek gayung terus?
Ntar saya coba bujukin.
Atuh ke Edwin, mudah-mudahan dia mau dibujuk.
Sama janda cantik.
Mantan model yang kurang terkenal.
Tiga anak bebek.
tidak ada apa apa
nek ini gayungnya nek
nek ini gayungnya nek
nek ini gayungnya nek
terima kasih ya cuk
Nek, ini gayungnya.
Makasih ya, Cuk. Nenek, nenek gayung ya?
Duh, mandi-mandi.
Namanya.
Ada nenek gayung.
Ada panci, ada gayung.
Pak. Mau beli perabot apa, Nek?
Nenek mau beli gayung.
Untuk ganti yang ini.
Kayaknya warga sini mulai banyak ya yang dikasih lihat nenek gayung.
Pak, mendingan mas sekarang.
Kalau kita ngedenger nyanyian dari Nenek Gayung.
Mendingan kita kabur aja, Pak.
Daripada ntar kita dimandiin.
Gua masih bisa mandi sendiri.
Ih, serem nenek gayung muncul di mana-mana.
Aku jadi penasaran.
Kenapa nggak hantuin kampung kalian aja ya?
Katanya gara-gara omnya Kak Bella.
Ih, kalian jangan bilang gitu dong.
Kan aku jadi nggak enak.

Tunggu. Kalian pokoknya harus ikut. Ayo, ikut, ikut, ikut, ikut, ikut. Ikut, ikut, ikut, ikut, ikut.
Kali kita pulang aja yuk.
Takut. Iya, Adam juga pengen pulang. Udah tenang.
Kan ada Kak Ali sama Kak Bella. Ya udah, ayo.
Kita ikutin lagi.
Mana nenek-nenek tadi? Kok nggak ada? Kita udah kehilangan jejaknya di
Ini kan kuburan. Rafa takut.
Tunggu apa lagi sih, Kak? Tunggu nenek gayung muncul. Mumpung.
Kita ada di kuburan ini, kita mau cari kuburan Nenek Gayung.
Kamu mau cari kuburan nenek gayung? Iya, aku mau kita bacain doa.

Bel. Mendingan kita pulang aja yuk. Ngapain lama-lama di sini?
Ya Kak, aku takut. Aku takut. Kita pulang aja yuk. Tiga anak bebek mandi berenang, naik gunung lalu menghilang.
Udah deh, kamu mah.
Buat keamanan warga di sini supaya.
Nenek gayung itu juga gak muncul-muncul.
Lagi, Win. Masih. Edwin. Gara-gara kamu tuh, nenek gayung neror kampung kita.
Kalau kamu nggak mau, aku anterin aja yuk ke lokasi syuting yuk.
Nah, belum pernah kan?
Saya juga bersedia loh nganterin.
Siapa tahu nanti ketemu artis-artis, terus ada yang kecantol sama saya.
Tuh, belum pernah kan kalau kasih syuting dianterin sama ambulan?
Jadi kalau kita ngomong itu dua arah, jangan satu arah.